Kita tuh harus saling mendukung satu sama lain.
Tidak boleh tercerai berai, tidak boleh terpecah belah.
Karena kalau kata toko perabot, pecah berarti membeli.
Pokoknya Jessy gak boleh jauhin Elsa ya.
Gimana? Kasian kan? Kan.
Mama masih mikir aku halusinasi kan?
Ini beneran, Pa.
Papa gak percaya kan sama aku kan?
Kalau papa mama aja gak percaya sama aku.
Aku ngeliat fotonya Roy ada di sini.
Kenapa sih nggak ada yang percaya?
Mama percaya sekali sama Elsa.
Papa juga kan, Pa?
Papa percaya.
Kamu tahu nggak, Mama tuh ke sini sama Papa karena kangen sekali sama Elsa.
Papa kangen sekali sama kamu.
Kamu tenang, kamu gak usah takut.
Papa mama di sini sekarang ya.
Kamu kangen gak sama papa mama?
Putri kecil papa.
Kangen gak sama papa?
Neneng kok belum tidur?
Tadi tuh Neneng habis telpon ibu Neneng.
Neneng kira ibu lagi di Amsterdam.
Nggak taunya dia di Chicago.
Cepet banget ibunya Neneng pindah-pindah negara.
Kayaknya dia punya pintu ke mana aja deh.
Makanya terus Neneng habis telpon ke sini.
Nining kenapa nggak balik ke kamarnya Nining?
Nenek tidur di sini aja ya sama Jessica.
Jessy tadi denger gak sih Elsa teriak-teriak ketakutan?
Kok Jessy nggak keluar?
Elsa itu berbahaya.
Teriak-teriak kayak tadi.
Jess nggak boleh terlalu dekat sama Elsa.
Kan Jessy tahu.
Elsa itu gak jahat.
Itu kan sahabat.
Iya, udah pokoknya.
Kita tuh harus saling mendukung satu sama lain.
Tidak boleh tercerai berai.
Tidak boleh terpecah belah.
Pecah berarti membeli.
Pokoknya Jessy gak boleh jauhin Elsa ya.
Mama bikinin makanan kesukaan kamu.
Gimana keadaan kamu, sudah tenang?
Mau saya datang ke sini.
Udah telepon ibu kamu?
Ibu Neneng baik-baik aja kok.
Tapi Neneng sebel deh sama papanya Jesse.
Ih, aneh banget.
Buat main sama Jessy.
Katanya Elsa tuh berbahaya.
Padahal kan kita sahabatan ya kan ya, Sa.
Kita trio Nenjel.
Awas aja kalau misalkan besok tuh papanya Jessy datang ke sini lagi.
Terus ngelarang Elsa buat main sama Jesse.
Neneng gak bisa tinggal diam.
Gimana kita mau konser?
Kalau kita aja nggak boleh main bareng.
Jadi orang tua Jesse termasuk orang yang protes.
Sama keberadaan Elsa di sini.
Kalau begini terus.
Sekalipun bisa bertahan di sini.
Elsa bakal gak punya teman.
Apakah memungkinkan saya bicara sama orang tuanya Jesse?
Saya mau meyakinkan dan.
Kalau Elsa nggak akan mungkin menyakiti Jesse.
Nanti bicara di ruangan saya aja ya.
Karena sudah malam.
Biar Elsanya istirahat dulu.
Papa pulang dulu ya.
Mama balik dulu ya.
Nanti mama sama papa ke sini lagi ya.
kamu baik baik ya
Makasih ya, Pa.
Ingat selalu yang ada di dalam kandungan.
Kamu.
Ini dijaga ya.
Si malaikat kecil.
Gue harus selidiki semuanya.
Kalau kecurigaan gue ini belum terjawab.
Waalaikumsalam Om Irfan.
Saya mengganggu waktu malam-malam.
Gak ganggu, santai.
Besok kira-kira Om Irfan ada waktu nggak?
Ada yang ingin saya bicarakan.
Boleh kalau mau ketemu.
Gimana kalau ketemunya di rumah?
oh sekalian ajak